Menjelang Ramadan, harga bahan kebutuhan pokok di berbagai daerah mulai mengalami kenaikan.
Kenaikan terjadi pada beberapa komoditas yaitu daging sapi, daging ayam potong, dan telur ayam.
Menjelang bulan suci Ramadan, sejumlah pedagang dan pembeli di Pasar Baru Kota Bekasi dipusingkan oleh harga daging yang mulai merangkak naik.
Harga daging sapi yang sebelumnya Rp110.000 kini naik menjadi Rp120.000 per kilogram.
Adapun harga daging ayam yang sebelumnya Rp49.000 naik menjadi Rp55.000 hingga Rp60.000 per kilogram.
Di Pasar Tebet, Jakarta Selatan, kenaikan harga terjadi pada telur ayam dari sebelumnya Rp22.000 menjadi Rp26.000 per kilogram.
Harga ayam potong naik Rp3.000 dari Rp35.000 menjadi Rp38.000 per kilogram.
Sementara itu harga daging sapi masih stabil di kisaran Rp120.000 per kilogram.
Meski terjadi kenaikan harga, warga mengaku masih belum terlalu tinggi.
kenaikan harga ayam per kilogram
Kenaikan harga ayam potong juga terjadi di Pasar Induk Badung, Denpasar.
Harga ayam potong naik dari Rp34.000 menjadi Rp38.000 hingga Rp40.000 per kilogram.
Harga telur ayam naik dari Rp1.200 menjadi Rp1.400 per butir atau sekitar Rp41.000 per krat.
Kenaikan harga ayam dan telur ini diperkirakan terjadi karena tingginya permintaan menjelang Ramadan untuk umat muslim.
Serta perayaan Galungan dan Hari Raya Kuningan untuk umat Hindu.
Hanya harga telur ayam yang naik dari Rp20.000.
kenaikan harga ayam potong dan telur ayam potong menjadi rp dua puluh menjadi rp dua puluh per kilogram
Menurut pedagang, permintaan telur ayam kini meningkat.
Konsumen berharap pemerintah menjaga stok barang agar harga tidak melonjak.
Dan kenaikan harga tidak memberatkan masyarakat, terlebih menjelang Ramadan dan Lebaran mendatang.